Iya, berat. Soalnya nanti beban listriknya jadi nambah.
Hal senada diungkapkan pedagang keliling di kawasan Sambong Jaya.
Selain meyakini Indonesia guyup ya, kalau elitnya bersatu Indonesia akan maju ya.
Calon suaminya juga lebih dewasa dan bertanggung jawab.
Berarti dari lu buat video itu gak lama ya paling ya?
Dan juga selain itu memang distro-distro yang berada di sini menawarkan begitu banyak pilihan pakaian.
Lo apa audit emang? Akuntan atau apa?
Biasanya kan kalau di rumah itu mama misalkan bangunin kita tuh heboh gitu, papa bangunin gitu.
Dapat kita lihat atau kita saksikan bersama di depan.
Kemudian apa yang ada di media sosial.
Tapi bokap tuh sempet sampe main pro gitu gak sih?
1977 Indonesia atau basketball ini masuk ke SEA Games.
Terus kostum-kostum sepertinya juga nggak banyak.
Tekstur-teksturnya juga kayaknya meyakinkan banget sih, enak gitu loh Pak.
Gitu. Itu udah uang tiket sama hotel.
Tadi menggunakan sejumlah fasilitas yang ada di rumah presiden ya.
Ornamen motif pada dinding serta lantai juga dibiarkan masih asli sejak zaman dahulu.
Rencana badan mau naikin berapa kilo?
Kalau misalnya sekarang kemudian publik kemudian juga melihat setelah kasus ini mencuat ya.
Menurut gue PJ itu salah satu tim yang stabil menurut gue.
Nah, tetapi saya katakan tadi ketika ada pertanyaan soal bagaimana perasaan Bapak.
Terus sudah itu langsung persiapan mandi.
Nah, ini kan juga jadi pertanyaan, kenapa penyu hijau?
Maupun sesamanya. Hari kiamat pada kaum bamu. Nah, meskipun awalnya berunsur Melayu, seluruh Kabanti
Ya, anomali cuaca kemarin.
Kemudian di Banten, warga memiliki pengetahuan.
Mungkin yang bisa kita lakukan adalah jadi tempat berbaginya seseorang.
Tapi karena pemerintah dalam konteks ini mengurangi bantuannya agar kampus bisa mandiri.
Pada pagi hari ini semoga benar-benar bisa protokol kesehatan diterapkan dengan ketat.
Saya mencoba untuk mengupas apa saja campuran bubuk-bubuk kimia ini.
Itu yang selalu menjadi patokan utama.
Adalah banyak orang, kita harus ikut perkembangan zaman dan harus mau ikut kayak sekolah-sekolah kursus baru.
Terima kasih ahli Romo Magnis.
Selain itu, fasilitas lain seperti ruang ganti pemain, ruang media, ruang VIP dan VVIP.
Batin sudah melampaui ambang toleransi.
Atau mungkin tidak sampai kepada.
Dan mungkin masyarakat ya lebih be aware aja, lebih sering menggunakan transportasi umum itu lebih wise, pilihan yang lebih wise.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
Kalau ciri-ciri orang yang mau kalah, itu banyak akalnya untuk membuat agar calon kompetitor yang menang itu kita halangi.
Nah, yang ketiga kita cobain juga kuahnya.
Nah, tentu saja kita ingin sesuatu ilmu itu harus ada manfaatnya gitu ya.
Yang di atas 70 tahun lansia tidak diperbolehkan masuk.
Ini masih tercatat dan terdata oleh Satpol PP.
Eksotisme tanaman bonsai mampu mempengaruhi gaya hidup.
Tapi tetap menjaga privasi seseorang.
Young professionals that want to create.
Sehingga ada beberapa ribu orang masyarakat Papua, letaknya di Papua Tengah ini yang mengalami kelaparan ini.
Tapi ternyata para wali songo ini malah suka sama docang ini.
Selain membagikan modul, para guru SD Negeri 25 Klagete.
Under 18 juga ada, semuanya udah ada semua program itu. Cuma untuk bisa ikut sana emang kita harus.
Hingga bagaimana pengabdian wanita penjaga makam imam yang sakral di Pulau Muna.
Ketemu, dialog, apa sih persoalannya gitu.
Cuman waktu itu kenal Bagas doang dari IM.
Itu mereka belum ketemu.
Ya, tentunya ini kan kita menghadirkan sebuah balap mobil yang cukup bergengsi.
Oke, 15 jam ya. Ini kan walaupun tadi kata Rezi juga masih seperti ada di rumah.
Berapa potensi untuk akhirnya untuk makanan yang disimpan dalam sel lemak nggak terjadi.
Karena segala sesuatu janji dan komitmen yang diberikan oleh perusahaan asuransi itu semuanya dituangkan di dalam polis asuransi tersebut.
Baik, semoga diberi keselamatan di sana sampai saat ini tugas mulia masih Anda lakukan begitu ya Mas Fikri.
Seberapa optimistis dengan kehadiran
Namun memang untuk Satria ini, karena ini difokuskan untuk layanan-layanan publik.
Jangan salah, seluruh indera bekerja menerjemahkan rasa lalu menyampaikannya ke otak.
Jadi kayak harus ada juniornya ntar biar kayak mengganti ganti gantiin gitu loh kak maksudnya.
Bang Komeng, tapi memang selama ini kalau sebagai pekerja seni, sebagai pelawak, komedian,
Mulai dari sektor kesehatan, energi, dan tentunya transformasi digital.
Oke, terakhir mungkin Pak Syafrin, selain minimarket.
Serentak melakukan pemeriksaan kesehatan hewan kurban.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
Sisanya 30% kita akan serap pada panen gadu.
Maupun wisatawan dari luar kota.
Dapat menimbulkan berbagai tantangan.
One of the hard things.
Dan kami, Pak Teten, itu sangat pro kepada platform-platform teknologi.